Pasar printer tiga dimensi yang memang saat ini belum banyak dilirik di Indonesia.
Padahal pasar produk industri kreatif ini cukup luas.
Konsulat Jenderal Amerika Serikat di Surabaya melalui program My America.
Menggagas workshop untuk generasi muda untuk mengenali peluang bisnis produk 3D printer.
Atau pencetak tiga dimensi.
Produk-produk ini tak ubahnya hiasan meja pada umumnya.
Namun yang tidak umum, produk tersebut dihasilkan printer tiga dimensi.
Teknologi yang mulai digemari kalangan muda yang ingin masuk ke industri kreatif.
Melalui workshop yang digagas My America ini, peserta diajak mengenali peluang bisnis mulai dari nol.
Pelatihan ini merupakan satu dari tiga kelas yang direncanakan.
Pada tahap awal, peserta diajari mengenal sejarah, dasar, hingga peta bisnis produk printer tiga dimensi.
Peserta berlatar belakang desainer market, startup, sampai perajin souvenir yang bisa.
Memanfaatkan teknologi ini.
Mendorong komunitas muda, khususnya anak muda, untuk mulai berpikir bahwa untuk mencipta itu gampang sebenarnya.
Karena alatnya udah ada, jadi mereka tinggal belajar.
Nah, di tempat ini kita kasih fasilitas, ada 3D printer, ada alatnya.
Lalu ada materi atau kelas seperti hari ini untuk mengajarkan mereka tentang 3D printer.
Cara penggunaannya, cara ngedesain 3D object.
Sehingga nanti pada akhirnya mereka punya visibilitas dengan teknologi dan mereka nggak alergi.
Dalam kelas ini, peserta diajari mencari ide kreatif, mendesain, sampai eksekusi yakni mencetak produk dengan printer 3D.
Di level selanjutnya, peserta harus mempresentasikan perhitungan bisnis dan prospek pasar produk yang dihasilkan.
Tidak sedikit dari mereka yang tertarik memulai menggunakan teknologi ini.
Rencana saya akan mengembangkan prototipe ya.
Jadi prototipe yang saya kembangkan ini bersama tim startup saya itu.
Supaya prototipenya lebih bernilai jual lebih tinggi, untuk presentasi ke investornya itu lebih meyakinkan.
Nah, itu bisa didukung dengan teknologi 3D printer itu.
Tentu saja bisa, karena maket kan miniatur itu kalau ada support dari 3D printing, otomatis pasti lebih bagus lagi.
Karena yang dulu manual, kalau bisa 3D pasti lebih cepat dan pasti sangat komunikatif buat.
Bidang arsitektur, maket apa pun itu juga.
Mereka menganggap teknologi ini bisa menunjang karyanya yang selama ini diciptakan secara manual.
Apalagi untuk memulai bisnis 3D printer, biaya yang dibutuhkan berkisar 5 juta sampai 20 juta rupiah.
Peluang ini juga didukung ketersediaan bahan baku yang mudah didapat.